Tanggal 23 Juli adalah Hari Anak Nasional. Untuk memperingatinya, sekitar 800 anak sejabodetabek mengikuti Jambore di Buperta Ragunan, Jakarta.
Berbagai kegiatan disediakan guna meningkatkan kepedulian terhadap hak-hak anak.
Anak-anak ini berasal dari berbagai wilayah di Jakarta dan sekitarnya.
Mereka adalah anak-anak jalanan dan prasejahtera yang mengikuti kegiatan Jambore Sahabat Anak di Bumi Perkemahan dan Graha Wisata Ragunan, Jakarta Selatan selama Sabtu dan Minggu.
Ada 35 tenda yang akan menjadi tempat mereka berkemah selama 2 hari 1 malam.
Diprakarsai oleh komunitas Sahabat Anak, Jambore bertema Keluargaku Pelindungku ini merupakan Jambore yang ke-21 yang digelar sejak tahun 1990.
Tujuannya untuk memasyarakatkan kembali kampanye pentingnya memupuk.
Kepedulian terhadap anak-anak di Indonesia, terutama melindungi mereka dari diskriminasi dan kekerasan.
Mereka juga adalah anak-anak yang berharga dan mereka layak untuk dikasihi, dan kita pengen anak-anak ini sadar karena ini tema tentang perlindungan anak ya. Jadi kita pengen anak-anak tuh bisa aware dengan apa ya, dengan potensi-potensi kekerasan atau dengan situasi.
itu sih pertama dan kita pengen makanya kenapa kita ajak sebanyak mungkin orang untuk terlibat

Kegiatan ini disambut antusias oleh para peserta.
Mulai dari usia sekolah dasar hingga sekolah menengah pertama.
Bertemu dengan teman teman baru menjadi pengalaman tersendiri bagi mereka.
Enak, nyaman, seru, bisa dapat teman baru, dan juga bisa bermain.
Ngapain aja di sini?
Belajar, bermain, banyak kegiatan.
Senang dapat teman baru, bisa kumpul-kumpul.
Dapat apa lagi nih?
Dapat pengetahuan tentang hak anak.
Gitu ya? Oke, makasih.
didambingi sekitar empat ratus rakyat
Relawan, anak-anak ini dibimbing untuk menjadi pribadi yang baik.
Agar mereka bisa melakukan hal hal positif dalam kehidupan sehari hari.
Berbagai permainan juga disediakan agar mereka tetap menikmati kehidupan mereka sebagai anak anak.
Nah, di Jambore ini mereka juga belajar kekompakan bersama teman-teman mereka.
Dan di sini pula mereka dididik untuk bisa melakukan hak dan kewajiban mereka sebagai anak Indonesia.
Terutama di usia mereka, mereka tak boleh kehilangan keceriaan.
Selamat Hari Anak Nasional, Victor Pangaribuan, Jakarta.